Sementara itu, tim jaksa penuntut umum membacakan hasil pemeriksaan 5 orang saksi dalam persidangan lanjutan dugaan pembunuhan berencana Yosua Hutabarat.
Keterangan tertulis yang dibacakan JPU, dua di antaranya merupakan kesaksian asisten rumah tangga, satu asisten pribadi Ferdy Sambo, satu ketua RT, dan seorang sekretaris Biro Provos Mabes Polri.
Dari beberapa keterangan saksi, keterangan asisten rumah tangga, Rojiah menyebut almarhum Yosua merupakan ajudan pribadi dan selalu melekat mendampingi kegiatan istri Ferdy Sambo.
Namun keterangan itu dibantah Sambo dan istrinya.
Menurut Ferdy Sambo, saksi yang bekerja sebagai ART tidak memahami betul tugas dan fungsi ajudan yang bekerja bagi keluarganya.
Putri juga membantah almarhum Yosua bukan ajudan untuk dirinya.
Apabila Ibu Putri Candrawati ada kegiatan.
Atau kegiatan Bhayangkari maupun pribadi selalu didampingi oleh almarhum Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Kemudian saksi menjelaskan bahwa yang saksi ketahui setiap Ibu Putri Candrawathi pergi dengan diantar dan dikawal oleh almarhum Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Saksi tidak pernah ikut mendampingi atau menemani.
Namun yang biasa diajak oleh Ibu Putri Candrawati adalah Susi.
Yang mulia, karena ini ART, sepertinya tugas ADC.
Itu kan tidak diketahui.
Seperti ADC saya hanya Daden, tapi kan ada beberapa.
Jadi mungkin karena pengetahuan terkait dengan ADC ini kemudian jadi tidak lengkap sebenarnya.
Yang mulia, mungkin hanya tadi mengkelirkan saja bahwa Yosua bukan ADC saya tetapi driver saya.